Nyokap gue masak di rumah dan bawa ke sini. Tuh, enak juga. Cobain aja.
Nasi sampai loncatnya bener lah, gue gak bohong.
Dianya aja gak bisa datang ke sini.
Oke, kalau gitu gue cobain dulu biar gue bisa tahu rasa-rasa kebohongan atau enggak.
Rasa kejujuran, pakai cinta.
Cus. Aduh, emang ini orang ya. Taruh sini.
Banyak banget makanannya.
Lo mau makan apa?
Ih, siapa juga yang mau ngambilin?
Aduh.
Raya, perasaan tadi gue denger lo lagi teleponan sama Abah, lo bilang lo ke sekolahnya naik angkot.
Gue sengaja sih, soalnya gue tuh pengen Abah tahu kalau misalkan dibohongin itu sakit.
Elah gitu aja.
Gak boleh kayak gitu, Ray.
Masa dia kejelekan dibalas sama kejelekan sih?
Abisnya gue lagi bete sama Abah, Boy.
Jangan kebanyakan kayak gitu.
Oh, kurang-kurangin lu.
Yaudah, yuk masuk.
Apa? Kamu mah gitu banget sih. Aku.
Tahu.
kamu mah gitu banget sih
aku pengen tau tau
Terus gue juga jadi males bimbel kalau nggak ada Reva di sini.
Padahal kan kita bimbel awalnya gara-gara ikutan Reva.
Eh, Revanya sekarang malah nggak ada lagi.
Ya mau gimana lagi?
Orang Reva bilang dia nggak boleh lagi bimbel di sini.
Masa mau dipaksa?
Kalau udah kayak gini bikin bete.
Jadi males bimbelnya.
Mendingan gak usah bimbel yuk, kita keluar aja yuk.
Mel, lo gak boleh gitu dong.
Kalau lo ikut bimbel.
Itu nggak boleh karena ikut-ikutan.
Tapi itu harus karena kemauan sendiri.
Bener tuh kata Haikal.
Kita semua itu harus punya prinsip.
Masa cuma gara-gara satu teman aja kita.
Kita langsung gak lanjut sih.
Itu semua kan buat masa depan kita juga.
Dan sebentar lagi kita bakalan UN.
Tahu nih Bebep.
Lagian kan gak ada Reva masih ada aku.
Lagian kenapa juga ya?
Kok papinya Reva ngelarang Reva buat ngelanjut bimbel di sini sih ya?
Ya gara-gara si Mahmud.
Mahmud ngadu ke papinya Reva.
Bilang katanya di sini ada Boy.
Jadi nggak boleh deh.
Ini pasti ulah Adriana.
Dia masih berusaha jauhin gue sama Reva.
Temen-temen, bentar ya, gue mau ke toilet dulu.
Mamaku emang jago banget kalau masak soto kampung.
Wah, enak banget nih.
Lebih enak lagi kalau dimasakin tiap hari kayak gini.
Pi, aku udah kenyang.
Aku mau ke atas dulu ya, Pi, ganti baju juga.
Makasih ya Mama, masakannya enak banget.
Ini bisa habis semuanya sama Mas.
Tambah lagi tau, Mas.
Alhamdulillah, untuk cuma getar doang.
Kalau enggak, gue bisa nggak enak nih sama Mas B.
Minum banyak banget.
Toilet dulu ya, Mas, bentar.
Jangan lama meninggalin masnya ya.
Enggak, tambah lagi, Mas.
Diangkat-angkat ya sama dia.
Halo Boy, ada apa kamu telepon aku?
Halo Adriana, aku boleh ketemu sama kamu gak?
Ketemuan? Sama siapa?
Mau ketemuan sama gue, Adriana.
Boy mau ketemu sama aku.
Hayu, boleh aja sih.
Tapi kapan dan di mana ya?
Yaudah, kalau gitu nanti habis bimbel ya.
Kita ketemuan. Nanti aku SMS alamatnya di mana dan jam berapa.
Soalnya belum pasti juga sih selesainya jam berapa nih bimbel.
Tapi buat apa ya kamu mau ketemu sama aku, Boy?
Nanti kita bahas kalau udah ketemu ya. Soalnya aku udah mau masuk kelas.
Keberuntungan gue banget. Oh my God.
Gue seneng banget. Tapi kalau gue denger.
Ke Boy juga manis-manis aja. Biasa aja, nggak nyebelin, nggak rese. Ah, gue ngerti.
Mungkin dia baru sadar dan dia baru berpikir kalau cinta sejatinya itu cuma Adriana.
Sadar bahwa hati dia hanya untuk Adriana. Dan sampai detik ini dia cuma
Sayang banget ya, tadi mamanya Adriana sama Dio gak ikut. Kalau misalnya ikut kan enak tuh, gue bisa nanya-nanya, gue bisa korek-korek tentang siapa mantannya Adriana.
Ya kan, apalagi Dio kan masih polos, masih baik. Gak kayak kakaknya.